Raja Salman dijadwalkan meninggalkan Bali pada Minggu pagi dan langsung bertolak ke Jepang.
Seperti saat kedatangan, aktivitas penerbangan di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai ditutup sementara selama hampir 1 jam.
Menjelang kepulangan Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud, aktivitas penerbangan di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai dihentikan sementara.
Penerbangan baik kedatangan maupun keberangkatan yang waktunya berdekatan dengan jadwal penerbangan Raja Salman akan ditunda.
Di antaranya adalah 13 penerbangan domestik tujuan Surabaya, Labuan Bajo, dan beberapa daerah lain, serta 5 penerbangan internasional, ini tujuan Australia dan Singapura.
Diperkirakan sebanyak 3.000 penumpang harus rela menunda penerbangannya.
Dijadwalkan Raja Salman dan rombongan akan mengakhiri liburan di Pulau Dewata, Bali pada hari Minggu dan langsung bertolak menuju Jepang.
Dan kini telah terhubung dengan
Koresponden CNN Indonesia di Bali ada Nyoman Wiryadinata.
Nyoman, selamat siang.
Nyoman, beberapa jam yang lalu dikabarkan Raja Salman sudah berangkat begitu menuju Jepang dari I Gusti Ngurah Rai.
Kemudian apakah sekarang bandara sudah berjalan seperti biasa?
Kemudian kesan apa yang diambil atau yang ditangkap oleh warga Bali begitu atas kedatangan Raja Salman di Bali?
Iya, Puspa, memang tadi siang sekitar 45 menit.
Bandara I Gusti Ngurah Rai ditutup sementara dari arus penerbangan baik datang maupun pergi dari Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali.
Rombongan Raja Salman sendiri tiba di Bandara I Gusti Ngurah Rai sekitar pukul 10.
Dan rombongan Raja Salman kemudian menyusul di belakangnya dan tiba pada pukul 10.50 menit.
Dan akhirnya pada pukul 11.13 menit waktu Indonesia Tengah, rombongan atau pesawat Raja Salman sudah take off dari Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Memang ada sekitar 18 penerbangan yang tertunda, baik itu datang maupun pergi dari Bandara Ngurah Rai.
Penerbangan di antaranya di domestik dan 3 di antaranya di Terminal Internasional Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali.
Dan ketika Raja Salman meninggalkan turun dari mobil kemudian masuk ke dalam lift di
Diterima oleh dua menteri, yakni Menteri Luar Negeri Rini Marsudi serta Menteri Agama Lukman Hakim.
Pada saat perpisahan tersebut, Raja Salman juga memberikan satu buah Al-Quran yang dibawa, yang langsung diterima oleh Menteri Agama.
Sementara Menteri Agama memberikan imbal balik berupa 3 buah jilid musnad yang memang diberikan atau disuguhkan atau diberikan kepada Raja Salman sendiri.
Ini merupakan bentuk timbal balik hubungan kedua negara.
Tidak hanya itu, Puspa, memang tadi sempat juga Menteri Agama menyatakan bahwa selain promosi pariwisata,
Kedatangan Raja Salman juga banyak memberikan faedah.
Selain juga ada 11 MOU yang ditandatangani oleh pemerintah Indonesia dan pemerintah Saudi Arabia.
Ada hal yang menarik, yakni ditambahnya kuota haji sebanyak 52.000 orang.
Menteri Agama menyatakan ini akan menjadi hal yang positif bagi jemaah haji Indonesia.
Tapi Menteri Agama juga menyatakan Indonesia akan mengirim calon-calon jemaah haji yang lebih berkapasitas.
Artinya berkualitas, tidak hanya menargetkan memenuhi tambahan kuota yang diberikan oleh pemerintah Saudi Arabia tersebut.
Memang ada 3 pesawat yang tadi meninggalkan Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Ketiga pesawat tersebut akan langsung menuju Haneda, Jepang.
Rencananya sore ini pada pukul 15 WITA dan pukul 16 WITA ada dua pesawat lagi yang akan meninggalkan Bandara I Gusti Ngurah Rai untuk menuju ke Haneda, Jepang.
Dan besok siang rencananya akan ada dua pesawat.
Lagi dari Saudi Arabia yang akan meninggalkan Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Salah satunya menuju ke Haneda dan satu lagi pesawat akan menuju Bandara Mel yang ada di negara Maladewa.
Ada kemungkinan setelah lawatan dari Jepang, kemungkinan Raja Salman akan berlibur ataupun melanjutkan lawatannya ke negara Maladewa, Puspa.
Berarti dari sekitar 1.500 yang dibawa begitu dari Arab Saudi ke Indonesia, ini bertahap ya.
Keberangkatannya menuju Haneda, Jepang.
Baik, terima kasih Nyoman Wiryadinata dari Bali, koresponden CNN Indonesia atas laporan Anda.